Kita awali informasi pertama, ribuan pengungsi dari sejumlah desa di lereng Gunung Agung.
Telah berada di posko pengungsian UPT Pertanian Rendang Karangasem, Bali pada sejak Senin sore.
Dan berbeda dengan yang sebelumnya, kali ini tiap-tiap kepala keluarga menempati tenda hunian sementara.
Yang berukuran sekitar 3 x 5 meter.
Tenda berukuran sedang ini diskat menjadi dua untuk ruang tidur dan dapur.
Para pengungsi mengaku senang dengan adanya tenda yang khusus buat masing-masing kepala keluarga ini.
Para pengungsi menganggap lebih nyaman dibandingkan tinggal di tenda besar atau balai banjar.
Yang harus berbaur dengan pengungsi lain.
Pasca penetapan kenaikan status Gunung Agung, jumlah pengungsi kembali meningkat.
Dan berdasarkan data Pusdalops BPBD Bali hingga Senin 27 November pukul 18 waktu Indonesia Tengah,
Jumlah pengungsi telah mencapai 29.023 jiwa tersebar di 217 titik pengungsian.
Senang. Kenapa, Bu? Kalau di sana kan ramai. Kalau di sini kan.
Masak sendiri, tidur itu. Kalau di sana kan.
Untuk bilik-bilik sendiri karena tidak berbaur sama-sama yang lain.
Otomatis untuk kebersihannya juga nanti bisa diatur.
Karena satu posko, satu bilik, otomatis yang punya udah gini, udah risiko untuk membersihkannya.
Jadi lebih nyaman juga untuk ngajak anak-anak, Pak? Ya, untuk.
Untuk kenyamanan mungkin lebih baiklah.
Ya, ini seperti yang kita ketahui bersama bahwa status Gunung Agung kini ditingkatkan.
Dari level siaga kini menjadi awas.
Level ini ditetapkan sejak Senin kemarin pukul 6 pagi waktu Indonesia Tengah.
Untuk mengetahui bagaimana sejauh ini perkembangannya,
Sudah ada koresponden CNN Indonesia.
Gede Nyoman Wiryadinata di Karangasem, Bali.
Selamat pagi Nyoman, sejauh ini bagaimana kondisi terkini di sana?
Dan apa dampaknya? Apakah terjadi hujan abu di sana?
Iya, Lady dan Aldi, pagi ini memang Gunung Agung masih beraktivitas vulkanik.
Artinya kalau kita lihat di belakang saya ini,
Hembusan abu vulkanik masih muncul dengan ketinggian sekitar 3.000 meter dari permukaan puncak kawah.
Tidak hanya itu, data terakhir yang dikeluarkan PVMBG, masih ada gempa vulkanik dalam.
Kemudian juga gempa vulkanik dangkal yang tercatat pada seismograf.
Termasuk juga masih munculnya mikrotremor dengan amplitudo 2 mm yang terpantau di satelit, yang terpantau di seismograf yang ada di pos pantau ini.
Tidak hanya itu, semalam PVMBG juga menyatakan bahwa.
Anomali termal sudah terdeteksi oleh satelit NASA MODIS.
Yang berada di angkasa dengan nilai thermal mencapai 70 megawatt.
Artinya ini menandakan bahwa magma atau lava sudah berada di atas kawah, memenuhi.
Sudah memenuhi kawah Gunung Agung.
Kalau sebagai perbandingan saja.
Di danau yang ada di Kongo.
Jumlah suhu termal ini mencapai 100 megawatt.
Ini artinya magma sudah memenuhi kawah yang ada di Gunung Agung.
Sementara memang arah angin hingga pagi ini abu mengarah ke barat daya.
Sementara untuk informasi saja.
Bandara Igusti Ngurah Rai masih ditutup hingga 24 jam ke depan.
Artinya Bandara Ngurah Rai yang kemarin sudah ditutup dan mestinya dibuka pada hari ini pukul 7 diperpanjang.
Penutupannya menjadi esok hari, hari Rabu pada pukul 7 pagi lagi.
Ini berdasarkan laporan dari meteorologi yang menyatakan bahwa.
Ketinggian abu vulkanik sudah mencapai 30.000 feet.
Walaupun ini tinggi, namun.
Airspace atau ruang udara untuk pergerakan.
Pesawat maupun pemantauan.
Pesawat memang tidak, artinya sebaran abu yang ada di airbase memang masih ada di seputaran Bandara Igusti Ngurah Rai.
Inilah salah satu alasan kenapa kemudian Bandara Igusti Ngurah Rai diperpanjang penutupannya.
Selain itu memang kalau kita lihat arah angin di Gunung Agung sendiri maupun di Bali sebagian besar memang selalu berubah-ubah.
Artinya kalau kemarin ke timur dan tenggara.
Kemudian bergerak lagi hingga pagi ini bergerak ke barat daya.
Lady dan Aldi.
Ya, Nyoman, kalau tadi Anda mengatakan bahwa magma dan juga lava ini sudah berada di sekitaran kawah Gunung Agung.
Apakah ini artinya akan berpotensi besar terjadi kembali erupsi yang bersifat magmatik dari Gunung Agung?
Iya, Aldi, kalau PVMBG selama ini masih berkaca kepada letusan atau masih berdasarkan rekam jejak letusan yang terjadi pada tahun 63.
Karena pada tahun 63 alat seismograf memantau Gunung Agung memang belum terpasang.
Artinya hanya berdasarkan hari per hari letusan yang terjadi pada tahun 63 itu.
Makanya diprediksi oleh pihak PVMBG dari letusan awal pada Selasa pekan lalu.
Ada kemungkinan Gunung Agung akan meletus secara besar atau letusan terbesarnya akan terjadi satu bulan.
Pasca letusan yang pertama terjadi pada Selasa pekan lalu.
Namun di antara letusan besar itu.
Di setengah bulannya akan muncul diistilahkan sebagai letusan balistik.
Di mana letusan ini akan membawa atau melontarkan batu yang diperkirakan sebesar kepalan tangan dewasa, orang dewasa.
Inilah proses-proses yang akan dilalui.
Dan memang kalau kita melakukan dokumentasi dengan menggunakan kamera foto dengan kecepatan rendah.
Di malam hari memang sinar merah.
Yang dipantulkan oleh.
yang dipantulkan oleh sinar lapah
Memang kelihatan tinggi di awan maupun di abu yang ada.
Ataupun abu yang naik di atas kawah Gunung Agung ini.
Inilah yang menandakan bahwa magma ataupun lava sudah berada di dalam kawah.
Sudah keluar di dalam kawah.
Dan dinyatakan lagi oleh satelit NASA MODIS bahwa sudah ada anomali termal sebesar 70 megawatt.
Ya, sejauh ini Nyoman,
Apakah ada himbauan dari Pemprov di Bali setempat begitu mengenai daerah-daerah mana saja
Yang harus tidak dikunjungi sementara waktu oleh para wisatawan yang ada di sana?
Iya, Lady, memang kalau kita melihat tidak hanya wisatawan,
Artinya warga di wilayah seputaran Gunung Agung pun.
Di radius 8 dan tambahan sektoral di 10 km juga dilarang.
atau dihindari untuk menerima
Hindari untuk melakukan aktivitas manusia.
Ini artinya warga di wilayah 8 km di atas puncak kawah.
Radius 8 km diminta untuk meninggalkan daerah tersebut.
Dan warga pun sudah melakukan pengungsian secara mandiri.
Artinya tidak sepanik ketika status awas dinaikkan dari siaga ke awas pada waktu 22 September lalu.
Warga artinya dengan sadar, dengan lebih tenang.
Melakukan pengungsian ke tempat-tempat yang lebih aman.
Bahkan mereka membangun tenda-tenda bersama para relawan.
Untuk lebih bisa membuat kenyamanan di lokasi pengungsian.
Seperti yang saya sempat pantau di UPT Pertanian Rendang yang ada di Karangasem, Bali ini.
Sebenarnya obyek wisata di Bali masih banyak yang bisa dikunjungi.
Artinya wisatawan masih bisa menikmati obyek obyek wisata di luar Kabupaten Karangasem. Termasuk.
Bisa saja juga di Karangasem.
Asalkan tidak melakukan kunjungan ataupun melakukan aktivitas di luar.
Di dalam radius yang sudah ditetapkan.
Yakni 8 km dengan tambahan sektoral 10 km dari puncak kawah, Lady.
Ya, Nyoman, kemudian bagaimana dengan pengungsi?
Kalau kemarin ada pengungsi yang masih belum mau kembali atau menuju ke pengungsian.
Apakah saat ini semua pengungsi yang berada di daerah rawan bencana
Begitu sudah mau menuju ke posko-posko pengungsian.
Dan bagaimana saat ini kondisi logistik dan juga pasokan makanan di sana?
Apakah sudah cukup bagi para pengungsi?
Ya Aldi, biasanya para pengungsi di malam hari mereka dengan sadar kembali ke tempat pengungsian.
Namun di pagi hari mereka masih menyempatkan diri melihat ternak ataupun memberi makan ternak.
Namun saya lihat beberapa hari terakhir ini ternak-ternak pun sudah mulai diungsikan.
Seperti ketika pada tanggal 22 September lalu.
Sapi, kemudian ternak-ternak, hewan-hewan peliharaan juga dibawa ke tempat pengungsian.
Hanya saja memang tempatnya berbeda antara pengungsian manusia dengan hewan hewan yang mereka bawa tersebut.
Mengenai logistik, seperti yang dikatakan oleh Gubernur Bali bahwa untuk logistik memang sudah cukup.
Artinya sudah dipersiapkan baik dana maupun logistik untuk keperluan para pengungsi.
Kalau kita berkaca dari pengalaman kemarin ketika pengungsi banyak mencapai ratusan ribu orang.
Tidak hanya pemerintah yang menyiapkan logistik untuk keperluan pengungsi.
Banyak juga masyarakat maupun perusahaan-perusahaan swasta.
banyak juga masyarakat maupun perusahaan perusahaan suara

Termasuk juga memberikan semacam psikologis pada anak-anak sehingga mereka lebih tenang di tempat-tempat pengungsian.
Yang memang mungkin sangat tidak nyaman dibandingkan ketika mereka tinggal di tempat-tempat asal mereka, Aldi.
Baik, terima kasih Nyoman Wiryadinata untuk informasi Anda melaporkan langsung dari Karangasem, Bali dan selamat bertugas kembali di sana.